Masih ingat cerita bayi yang terlahir di trotoar Jalan Desa Pasirharjo, Kecamatan Talun, Kabupaten Blitar, Jawa Timur pada 22 Juni 2020 lalu?
Saat itu, sang ibu Siti Aminah yang bermaksud memeriksakan kandungan terpaksa melakukan persalinan darurat karena bidan desa yang dituju sedang tugas di luar.
Beruntung saat kontraksi ada kepala desa setempat dan pegawai toko sekitar yang membantu persalinan.
Setahun lebih berselang, kebahagiaan berubah menjadi kesedihan.
Bayi yang kini berusia 14 bulan ditemukan tewas tercebur ke dalam sumur sedalam 10 meter pada Minggu sore.
Kejadian bermula saat balita itu sedang bermain bersama dua saudaranya di belakang rumah di Desa Kendal Rejo, Blitar.
Tiba-tiba, ayah dan ibu yang sedang mempersiapkan dagangan dikejutkan dengan teriakan minta tolong dari kakak si balita.
Ayah korban yang mengetahui anaknya masuk sumur meminta pertolongan tetangga, namun nyawa korban
Sudah tak tertolong.
Karena anak-anak ini bermain sendiri di belakang, orang tua tidak tahu, sehingga salah satu anak tadi kecebur sumur yang ada di TKP ini.
Dari hasil visum luar, petugas Polsek Talun bersama tim identifikasi Polres Blitar memastikan korban tewas murni akibat tenggelam.
Jenazah korban dimakamkan pada Minggu petang.
Blitar, Jawa Timur.